Kabupaten Pelalawan adalah satu dari 12 kabupaten kota di Provinsi Riau.
Kabupaten ini dibentuk berdasarkan Undang-Undang Nomor 53 Tahun 1995.
Dan juga merupakan pemekaran dari Kabupaten Kampar.
Terletak di pesisir timur Pulau Sumatera, Kabupaten Pelalawan merupakan kawasan strategis.
Yang dilewati jalur lintas Sumatera, yaitu salah satu jalur ekonomi terpadat di Indonesia.
Penggerak utama ekonomi di Kabupaten Pelalawan adalah industri kelapa sawit dan industri kehutanan.
Tidak hanya jadi komoditas di dalam negeri,
Crude palm oil atau CPO dari Pelalawan juga diekspor hingga ke luar negeri.
Untuk meningkatkan daya serap CPO.
Di daerah, pemerintah Kabupaten Pelalawan bersama Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, BPPT,
Membangun kawasan Teknopark Pelalawan.
Tujuannya adalah untuk mengembangkan produk turunan dari kelapa sawit.
Melalui sumber daya manusia yang inovatif dan unggul.
Dengan terwujudnya kolaborasi yang baik antara pemerintah pusat dan daerah ini.
Diharapkan mampu meningkatkan ekonomi di daerah, khususnya di Kabupaten Pelalawan.

Membangun suatu daerah dengan status daerah yang tertinggal tentu tidaklah mudah ya.
Yang cakap, strategi, leadership, visi misi, dan tentu saja kerja keras.
Nah, inilah yang terjadi di Kabupaten Pelalawan yang pernah ya memiliki status sebagai daerah yang tertinggal.
Nah, bagaimana ya kepala daerah di sini, bupatinya bekerja untuk membangkitkan wilayahnya.
Saya saat ini, Insight with Desi Anwar, berada di Kabupaten Pelalawan.
Persisnya kita berada di Danau Tajwid dan sudah ada di samping saya ada Bupati Pelalawan sendiri, yaitu HM Haris.
Baik, dan kita ini di Danau Tajwid ini merupakan salah satu atraksi.
Mungkin kalau yang tidak atau belum pernah ke sini, Kabupaten Pelalawan ini merupakan salah satu kabupaten di Provinsi Riau.
Dulu pernah ini bagian dari Kabupaten Kampar ya. Jadi ada pemekaran pada tahun 19.
Dan Pak Hari sendiri.
Sebagai bupati ini sudah periode kedua sejak tahun 2009.
Nah, tentu saja kita ingin mengetahui ya Pak Haris ya.
Tantangan ketika Bapak mulai memimpin wilayah ini ya.
Daerah tertinggal kan statusnya kan berarti semuanya itu istilahnya terbelakang.
Dari kesehatan, perekonomian, pendidikan, pendapatan, dan lain sebagainya.
Bagaimana? Apa dan ketika menjadi bupati itu.
Apa apa saja yang dilakukan?
Yang dijadikan prioritas?
Kita sebenarnya pas kita kan Kabupaten Pelalawan ya, pemekaran dari Kabupaten Kampar.
Nah, ini kan sebenarnya kita kalau berbicara masalah tertinggal karena ini kan Kabupaten Kampar kan cukup luas.
Dari 30.000 lebih kilometer persegi, sekarang dibagi tiga.
Nah, induknya sendiri Kabupaten Kampar tinggal 11.000 km persegi.
Pelalawan hampir 14.000 km persegi.
Nah, tetapi infrastruktur ini sangat tertinggal.
Waktu itu tidak terjangkau oleh kabupaten induk.
Bahkan waktu itu kita tak bisa salahkan juga karena keuangan daerah tidak seperti sekarang ya.
Belum otonomi daerah.
Maka kita daerah itu, daerah Pelalawan adalah daerah yang dataran tinggi.

Persen itu adalah di daerah gambut dan rawa.
Nah, ini sebenarnya membina.
Daerah ini kan cukup berat.
Nah, tetapi walaupun demikian, dari tahun 2000 sudah dilakukan pembangunan, tetapi belum tercapai.

Dinyatakan Pelalawan itu adalah salah satu kabupaten tertinggal secara nasional.
Tertinggal secara nasional.
Kalau kita dari segi indikatornya waktu itu, tertinggal secara nasional itu apa persis?
Indikatornya itu begini, pas saya masuk 2009.
sebelumnya dua ribu enam kita tidak tahu apa yang berlaku apa yang terjadi
Itu kita nggak tahu apa indikator tertinggal. Cuma meraba-raba tertinggalnya di mana.
Tetapi setelah saya sempat jadi wakil sebentar, 6 bulan, setelah itu saya jadi bupati.
Di sana saya tahu bahwa tertinggal itu apa indikator.
Karena waktu itu bupatinya belum begitu jelas, maka saya minta ke bupati, saya tugaskan ke Jakarta.
Penting itu harus tahu definisinya.
Harus tahu dulu. Nah, baru kita bikin program apakah visi misi kita.
Ternyata saya ke Kemendagri, begitu beberapa kementerian, tertinggal itu ada 5 indikator.
Yang pertama adalah masalah kesehatan.
Kesehatan ini boleh dikatakan perusahaan kurang peduli kepada karyawannya.
Dan begitu pemerintah daerah tidak mampu untuk melayani masyarakat dalam masalah pengobatan.
Cuma sebagian kecil yang bisa diapakan.
Yang kedua, masalah tertinggal.
Masalah pendidikan.
Karena yang tim dari Jakarta turun ke daerah, ternyata di Pelalawan ini.
Perusahaan itu ada anak-anak yang harus duduk di sebangku sekolah dasar.
Itu sudah dikerjakan di perusahaan BHL-nya, di bawah orang tuanya. Nah, ini ya.
Yang apa kita. Jadi mereka tidak mendapatkan pendidikan yang semestinya ya, Pak Bupati.
Maka kita kalau kesehatan tadi kita namakanlah program kita Pelalawan Sehat.
Begitu juga pendidikan.
kita namakan pelawan sehat
begitu juga pendidikan
Pelalawan, program kita Pelalawan Cerdas.
Kita gratiskan bagi tidak mampu.
Walaupun berobat bagi yang tidak mampu gratis.
Nah, itu kita ajak semua elemen masyarakat, perusahaan.
Harus bertanggung jawab kepada karyawannya dan begitu masyarakat sekitarnya.
Tapi ini dalam waktu berapa lama setelah jadi bupati ini bisa?
2011. Karena saya telah dapat apa dari kementerian bahwa.
Tertinggal itu adalah masalah kesehatan dan pendidikan.
Dan begitu juga yang paling penting lagi, bagaimana tidak tertinggal.
Walaupun ditambah genset sama pemerintah daerah per kecamatan satu genset, hidupkan kan malam saja.
Jadi hanya berapa jam dong setiap malam?
24 jam itu 14,3%. Ditambah dengan
Genset per kecamatan dibantu pun itu menjadi 21, tapi hidup kan malam.
Berarti 14 jam cuma hidupnya.
Inilah penderitaan bagaimana mau majunya, bagaimana pelayanan kesehatan, pendidikan tidak bisa.
Oleh saya itu ya coba namanya Pelalawan Terang.
Yang keempat, ini namanya Pelalawan Lancar.
Pola lancarnya infrastruktur antar desa ke desa, desa ke kecamatan.
Itu tidak, jangan dibicarakan pakai mobil, pakai motor pun tidak bisa.
Kalau hari hujan nggak bisa lagi. Nah, begitulah.
Yang kelima, angka kemiskinan tinggi.
Angka kemiskinan tinggi itu terutama di daerah pesisir tepi sungai inilah ya.
Kalau orang kita yang ekstran itu di daratan karena dia ada punya kebun.
Kalau masyarakat tradisional biasa ini yang tertinggal.
Sampai 35%.
Dan ujungnya yang besar itu adalah.
Di Kuala Kampar yang sekarang tempat bikin persawahan tada hujan yang menghasilkan 7.200 hektar sekarang.
Jadi ketika menjadi bupati ini PR-nya itu sudah begitu banyak.
Tapi ini bisa cepat dilaksanakan itu bagaimana caranya?
Apalagi karena ini kan semua, apalagi kesehatan, pendidikan, dan infrastruktur kan memerlukan anggaran.
Memerlukan dana, memerlukan masukan lah istilahnya.
Itu apa apa saja yang dilakukan awal awal?
Yang kita lakukan pertama, kita memberi kesadaran ke masyarakat dulu.
Karena anggaran tidak ada, tentu swadaya.
Tadi saya sampaikan dari awal.
Mengatasi kemiskinan, mengatasi masalah pendidikan, infrastruktur itu bersama.
Masyarakat, begitu juga perusahaan-perusahaan yang ada itu swadaya.
Bahkan kita namanya ada nama pelan sehat tadi gratis begitu di perusahaan.
Kita keliling daerah per kecamatan per desa.
Itu bagaimana pendekatannya? Langsung meminta komunikasi?
Kita bawa untuk dokternya, tetapi waktu itu kita kan belum ada puskesmas, belum banyak.
Nah, maka kita secara bertahap.
Syukur alhamdulillah 2 tahun selesai.
Dalam 2 tahun.
Begitu juga masalah listrik yang agak susah karena kita tidak bisa menyalakan PLN juga.
Karena PLN anggaran waktu itu bukan seperti sekarang.
Nah, maka dia ngajukan belum tentu dapat lagi nanti untuk tahun depan.
Jaringan tidak bisa.
Energi cuma salah satu masukan dari RPP terbatas.
Paling 3 mega atau misalnya paling banyak 5 mega.
Nah, maka kita coba menyelesaikan permasalahan ini dari 5 indikator tertinggal.
Nah, maka kita coba dengan pertama visi kita pembaruan.
Pembaruan dan kemandirian pemerintah daerah dan masyarakat.
Kita merubah pola pikir.
Nah, mindset ini yang harus rubah dulu.
Kalau tidak ada kebersamaan merubah masih tetap juga apa tentu tidak mungkin.
Biasanya yang paling susah ini.
Bagaimana itu mengubah atau merubah, mentransformasi?
Nah, mengobatnya begini.
Kita kalau di birokrasi kita berikan target.
Target-targetnya kita apa penyelesaian.
Lagi kita bukan masalah kita berbicara nanti saya tukar atau apa, tidak.
Kalau istilahnya kawan-kawan dari birokrasi.
Bisa membantu saya menyelesaikan masalah ini.
Silakan, tapi kalau tidak bisa, saya tidak maksa, berarti harus saya ganti.
Pintu ada di situ.
Iya, pintu di situ. Tapi kita tidak membuang ya.
Tapi syukur alhamdulillah kawan birokrasi setelah saya kena turun langsung.
Melihat saya turun ke lapangan, ke dinas-dinas, sampai ke pegawai terendah.
Masalah aset apa semua, tapi dia harus ikut juga.
Jadi dia udah terbiasa juga.
Tapi harus ada reward, tapi ada punishment juga.
Diterapkan juga, Pak Hari.
Sedangkan ke desa saja kita yang terbanyak swadaya kita berikan reward.
Misalnya kita bantu cuma mampu kita berapa.
Juta per desa dan kelurahan.
Tapi dia membangun infrastruktur jalan sekitarnya dengan anggaran 400, berarti kalau lebih kurang 300 meter.
Kalau dia melebih dari 300 meter, berapa lebihnya?
Ini sebenarnya dan kualitas lebih bagus.
Begitu juga masalah listrik tadi.
Listrik karena kita tidak bisa memiliki jaringan, maka saya ambil izin jaringan listrik.
Jadi yang ada itu di seluruh Indonesia, jaring listrik kabupaten cuma ada di Pelalawan.
Jadi di Pelalawan jaring listrik membangun sendiri dan kita sama masyarakat swadaya, masyarakat desa itu membeli tiangnya, kabelnya, tapi sesuai standar PLN.
Jadi tinggal dan pembangkitnya kita kan nggak ada.
Pembangkit ini saya coba dengan anggaran tidak ada.
Inilah gunanya kita punya pengalaman ada, wawasan punya ada, pergaulan luas.
Luas ini artinya ada orang pengusaha, ada orang penjabat.
Maka saya diberi masuk sama kawan.
Ada satu percontohan mesin gas yang percobaannya itu.
dia untuk apa
Dia untuk apa?
Untuk di ASEAN itu ada Thailand sama Malaysia, Singapura, Indonesia termasuk Indonesia.
Dia akan mencoba apa ini di mana bisanya.
Siapa yang mau?
Ini adalah sebagai percontohan juga.
Jadi dia karena dia promosi, kita datang.
Harga yang khusus.
Kita bukan beli.
Kita kan membantu dia untuk.
Menjadi percontohan. Iya.
Tapi di tempat kita.
Tapi kita harus menyediakan gas.
Agas ini syukur alhamdulillah.
Walaupun biasanya orang tidak percaya.
Biasanya 4 tahun, 6 tahun, 2 tahun paling cepat baru selesai.
Jadi ini semuanya kita bisa sampai pembangkit 40 megawatt.
Sekarang sampai sekarang? Iya.
Sekarang tidak lagi.
Karena kita ada interkoneksi.
PLN kan.
Dari mana-mana ke Padam di sini.
Kadang-kadang dari Sumatera Selatan.
Jadi tidak perlu lagi mesin.
Maka investor silakan bawa mesin.
Percontohan kan udah ada orang lihat contoh.
Jadi sekarang elektrifikasinya sekarang berapa persen?
Sekarang 93,5.
Ya, udah luar biasa ya.
Awal awalnya 14,3%.
Ketika membangun ini ya.
Ini kan ada potensi sumber daya alamnya.
Ada potensi ya sumber daya manusianya.
Dengan begitu banyak sekarang.
Tapi tantangan awal awalnya itu sendiri, Pak.
Tantangan kita dalam membangun dari program aja.
Visi kita aja pun udah banyak.
Orang tidak percaya ya.
Disangkanya visi dan misi ini.
Begitu juga masa program.
Menarik dikatakan itu swadaya dari masyarakat sendiri.
Ini sebenarnya Indonesia ya.
Tapi biasanya sekarang kan semua itu tergantung kepada pemerintah.
Apalagi pusat dan lain sebagainya.
Kalau di Pelalawan.
Peran, justru peran misalnya.
Apakah pemerintah pusat atau pemerintah daerah provinsi ini?
Bagaimana dalam membantulah pembangunan?
Membantu itu kita kan yang jelas pertama kali dengan APBD ya.
Perimbangan pusat daerah.
Pemerintah daerah karena harga migas cukup turun.
Otomatis kita kan kecil.
Biaya rutin kita lebih tinggi.
Karena kita membutuhkan tenaga honor itu hampir 5.000.
Karena tidak cukup pegawai negeri.
Anak kita harus cerdas juga.
Pelayanan kesehatan harus tercapai juga.
Jadi terpaksa dihonor semuanya.
Kalau pegawai tidak banyak.
Yang besar itu di sana.
Jadi sama juga tadi Pak Menteri nyatakan.
Biaya rutin satu.
Triliun kok besar banget.
Saya besar, saya bilang pertama kali transportasi kan jauh.
Maka orang untuk pergi mengajar ke sana itu kan tidak mungkin.
Orang jadi pelayan di rumah sakit.
Kalau dapat ngelak, tentu ngelak juga.
Tentu ada berikan bonus orang yang daerah terpencil ya.
Yang lain kita perbanyak owner.
Dari 12 kecamatan.
Itu udah ada 14 puskesmas.
Sekarang rawat inap lagi.
Kita pelayanan dan kemarin Mbak, kita resmikan juga masalah masyarakat.
Tinggal lagi 119 aja kok udah selesai.
Jadi bisa kalau jarak 30 kilo masih bisa dijemput ambulan.
Ini permudah kita di apa ini. Nah,
Lagi kita di Pelalawan satu.
Kita tidak membedakan.
Karena di Pelalawan ini kan boleh dikatakan terbanyak pendatang.
Orang imigran dari beberapa daerah negeri kita juga.
Dan ini sekarang jumlah populasinya katanya sudah luar biasa meningkat dari awal ya.
Ya, jauh dari 113 pemekaran sekarang.
Lonjakan ini gara-gara lebih banyak karena.
Karena orang migran itu.
Karena mencari kerja.
Begitu juga jumlah penduduk di sini.
Lebih banyak laki-laki sama perempuan.
Nah, kalau daerah lain kan perempuan yang banyak.
Kalau sini laki-laki.
Karena dia mencari kerja.
Inilah contoh kita.
Dan gitu juga dari 5 program kita tambah.
Karena kita Pelalawan ini ada surfing Bono.
Kita manfaatkan itu untuk wisata.
Dinamakan pelawan eksotis.
Ya, ini mungkin kalau yang belum tahu ya.
Jadi di sini tuh ada sungainya itu pas masuk laut itu kan menciptakan ini ya.
Dari laut, Pak.
Di tengah, bukan.
Di tengah ya. Ini ombaknya coba mungkin ini bisa salah satu yang menjadi objek pariwisata ya.
Ya, pariwisata ini kan diperlombakan oleh peselancar dunia.
Sekali setahun dia datang.
Jadi seperti tahun dulu 2018 itu yang dapat terlama itu adalah Brazil pertama.
Yang kedua dikejar sama Inggris kemarin.
Dikejar lagi balik ke.
Orangnya Brazil.
Jadi Australia belum dapat walaupun dia ikut apa.
Ini ombaknya, ini yang ombaknya terpanjang ya di sini.
Satu jam setengah.
Jadi 35.
Kilo ombak itu terus nggak putus.
Nah, berbeda sama surfing tempat lain.
Mungkin dia pergi ke tengah, pergi sampai pantai, hilang.
Dan ini jauh dari pantai.
Jadi yang terlama terakhir ini adalah 1 jam 11 menit 12 detik.
Jadi surfing 1 jam 11 menit 12 detik.
Kalau dulu kan 1 jam 10 menit.
Sedikit aja selisihnya.
Ini mungkin kita agak melenceng sedikit.
Ini kita udah bicara mengenai ini salah satu atraksi ya dari daerah ini.
Sebenarnya kan cukup banyak ya dari segi sumber daya alamnya juga di sini kan.
Saya lihat ini kelapa sawit dan macam macam gas.
Dan ini juga produk-produk agrikultur.
Nah, balik ke ketika membangun ini ya.
Ini kan ada potensi sumber daya alamnya.
Ada potensi ya sumber daya manusianya dengan begitu banyak.
Sekarang jumlah bonus demografi banyak lakinya yang datang di sini nih.
Tapi tantangan awal awalnya itu sendiri, Pak.
Tantangan kita dalam membangun dari program aja, visi kita aja pun udah banyak orang tidak percaya ya.
Disangkanya visi dan misi ini begitu juga masa program ini program gila.
Tidak akan mungkin.
Pertama kali menyelesaikan masalah berobat gratis itu.
Sedangkan kita APBD kecil.
Waktu itu Dari baru dulu tidak bisa ya?
Wilayah luas 13.888 km persegi.
Kalau sekolah ada berapa sekarang sekolah?
Sekolah namanya.
Boleh dikatakan tiap desa ada dua atau tiga gitu.
Karena melihat pertumbuhan lah.
Jadi tiap tahun kita menambah SD sekolah dasar itu.
Dikatakan hampir 20 lokal.
Jadi pertumbuhan masyarakat cukup banyak.
Tapi pertumbuhan itu saya bilang tadi.
Apakah orang pendatang apa?
Tapi yang jelas bagaimana saudara kita ya.
Dan harus produktif.
Dan harus berkontribusi.
Sama juga kita jadi permasalahan kemarin.
Kenapa diberikan KTP di daerah orang-orang yang pendatang gampang?
Itu kan hak dasar dia pertama.
Dia udah tinggal di Pelalawan.
Tapi bukan kita suruh dia merambah hutan, kan tidak.
Tapi terjadi sesuatu itu kan tidak mungkin apa.
Tapi itu cukup apa juga kemarin tuh.
Iya, ini bisa lah pergesekan ya, konflik gitu.
Dan kita tahu yang membuat daerah ini unik itu adalah Taman Nasional.
Nah, Tesso Nilo yang merupakan sebenarnya aset ya yang kita miliki.
Tapi sampai sekarang ini masih sering banyak masalah, konflik dan lain sebagainya.
Ini bagaimana Pak Bupati?
Walaupun ini kan merupakan istilahnya wilayah.
Inilah KLHK dalam hal ini.
Mungkin kalau kita jawab masalah Tesso Nilo itu adalah kebanggaan kita tersendiri sebenarnya ya.
Cuma bagi orang yang apa, masyarakat yang ingin merambah hutan Taman Nasional ini.
Ini yang kita jadi sayangkan.
Tetapi walaupun demikian tentu dengan ketegasan juga penegakan hukum dari KLHK.
Dan kita tidak bisa terlampau jauh ke sana.
Itu kan adalah nasional punya.
Tetapi kita kerjasama bagaimana memanfaatkan Tesso Nilo sebaik mungkin.
Yang kedua, kita permasalahan-permasalahan yang ada di sana.
Kalau terjadi seperti kebakaran kemarin, kita bantu juga dengan Badan Penanggulangan Bencana kita.
Satpol PP Damkar kita.
Kita apakan juga sana.
Tapi ini menjadi headache atau tantangan juga ya bagi.
Ya, ini tantangan bagi kita.
Ini kan jadi permasalahan kan di sini.
Di satu sisi luas Tesso Nilo dari 38, sekian hektar.
Malaysia itu masyarakat kan banyak persepsi yang salah.
Dia bilang kenapa?
Dulu kan sedikit.
Kami kan tidak mengambil TNTN.
Tetapi yang jelas, walaupun itu bekas HPH saya bilang, tetapi itu kawasan hutan.
Kalau misalnya TNTN mengambil ke XHPH karena itu kawasan hutan, wajar-wajar saja untuk dijadikan taman nasional.
Berarti yang salah itu kita.
Kalau kita menyatakan, oh mana batasnya?
Yang jelas batas itu karena APH.
HPH itu udah pasti kawasan hutan.
Jadi ini sebenarnya jadi permasalahan.
Tapi di satu sisi kita bagaimana meluruskan ini.
Bisa taman nasional bisa jalan, bisa terjaga.
Masyarakat yang ada di dalam bagaimana masalah mata pencarian sehari-harinya tetap kita pakai.
Berapa lama waktu yang harus kita berikan oleh KLHK.
Jadi konsep awalnya itu apa sebenarnya yang ingin didirikan dalam sebuah
Teknopark yang kalau tidak salah itu luasnya itu hampir 4.000 hektar ya.
Nah, dari segi kan dulu daerah tertinggal, nah punya target untuk dari segi pembangunan berapa dan indeks pembangunan manusianya apa ada angka-angka yang ingin dicapai?
angka itu ada
Dan apakah sudah bisa dikatakan hampir tercapai?
Kalau kita sebenarnya dari 2019.
Yang ketertinggalan tadi kan boleh dikatakan.
Tapi kita kan punya target ya.
Nah, target ini boleh dikatakan sebelum saya 2016 sudah tercapai.
Saya targetkan 2016, 2021, 2018 kemarin sudah tercapai.
Tapi sesuai dengan RPJM.
Nah, RPJMD itu sesuai sana.
Tapi kita mengarah mengajak masyarakat ini bahwa jangka panjangnya.
Karena saya berpengalaman orang swasta.
Yang pernah melakukan bisnis keluar.
Dan ekspor barang mentah.
Ternyata saya juga yang mengimpor kembali.
Kita jual ke tempat kita kembali.
Ini kan lucu nih.
Jadi ini perbandingan ini yang kita sampaikan.
Ya, mungkin seorang pedagang lah yang paham mengenai ini.
Dan begitu juga kita memikir masa depan persaingan ini.
Dan anak-anak dia itu jangan sampai tidak sekolah.
Dan misalnya ada lahan yang harus kita bikin jalan, bikin sekolah atau apa.
Swadaya aja lah.
Soal kita kan harta jangan seperti kita anak-anak kita.
Jadi pengertian itu terpaksa saya banyak kegiatan di desa.
Dan sekarang kondisi infrastrukturnya seperti apa, Pak Haris?
Dan apa yang kira-kira masih harus di.
Kalau membangun jalan kita sekarang ya.
Karena daerah luas.
Kalau kilometernya yang aspal itu udah hampir 700 kilometer.
Kalau misalnya jalan tanah udah 2.800 lebih kilometer.
Kalau dibandingkan pun jalan itu banyak yang kita cara swadaya.
Yang jalan seperti tadi kita pergi Teknopolitan.
Itu belakangan baru apa?
Tapi membuat jalan pertama itu swadaya.
Karena dana nggak ada.
Begitu juga pembangunan gedung.
Gedungnya ya APBD.
Tapi pendataran tanah dengan tanah nggak ada.
Ketika Pak Haris menjabat sebagai bupati.
Ini kan melihat banyak sekali potensi sumber daya alam yang perlu dikembangkan.
Mungkin bisa sedikit memberikan kira kira sumber sumber ekonomi.
Dan apa apa saja yang bisa dikembangkan di daerah ini itu apa apa saja?
Selain misalnya tadi ada kelapa sawit.
Kemudian apa apa lagi yang
Kelapa sawit pertama.
Yang kedua, selama ini investor yang investasi.
Peluang pekerjaan kan banyak juga sebagai kontraktor di perusahaan besar.
Tapi di RPP itu sendiri.
Berapa perusahaan-perusahaan daerah yang ada di sana.
Begitu juga beberapa perusahaan lain.
Sebenarnya peluang itu kalau kita baca sendiri kita.
Apakah tidak mungkin?
Peluang itu kan nampak.
Tapi nampak itu tinggal kemauan orangnya.
Tapi orang inilah yang kita didik nih, Pak.
Untuk berinovasi untuk mengejar target-target itu.
Peluang itu tidak perlu kita.
Oh, ini ada, ini ada.
Semuanya apa yang mau dibicarakan pasti ada.
Dan sesuai bidangnya.
Nah, ini di sini ada RPP ya.
Kontribusi dari perusahaan.
Khususnya perusahaan sawit yang ada di sini itu.
Seberapa besar terhadap Kabupaten Pelalawan, Pak?
Kalau kita bicara kontribusi.
Sewakan pajak apa semua kan pusat ngambil.
Nah, kita perjuangkan sekarang cuma CSR.
Saya pajak tanah itu.
Begitu juga masalah.
Tapi syukur alhamdulillah.
Kita kan perusahaan ini komunikasi kita bagus.
Bisa juga dia berbuat membantu kita.
Seperti kita lihat tadi jalan di apa itu.
Ada taman-taman di apa.
Jalan itu kan CSR.
Dan begitu anak-anak yang sekolah yang tak mampu dari daerah.
Kita patok per perusahaan itu daerah mana dia.
Satu kecamatan berapa desa?
Ada nggak berpotensi anak situ punya prestasi?
Kalau dia tidak mampu.
Perusahaan harus saya beasiswa.
perusahaan harus saya biasiswakan
Terus CSR dia diapakan?
Jadi kita jangan uangnya diminta, tapi apa?
Nah, kalau misalnya infrastruktur.
Dia pasti mau kita menggunakan namanya Pelalawan Sehat.
Pulang Sehat ini kan satu daerah.
Misal ada perencanaan jalan.
Perencanaan tidak ada.
Tapi belum dikerjakan.
Kita adakan perlawanan sehat di sana.
Lingkungan otomatis alat berat perusahaan itu ikut juga.
Jadi di situ sebenarnya.
Dan selama ini bagus ini.
Tidak ada masalah.
Tidak ada konflik atau dan lain sebagainya.
Sementara nggak ada.
Tapi bukan dinyatakan semua perusahaan.
Tapi kalau lihat dari persentase.
Kita terus juga undang kegiatan-kegiatan kita.
Kita beri juga pengarahan dia.
Kita saling membantu gitu.
Dan perusahaan itu adalah bagian daripada masyarakat.
Jadi ini sebenarnya kita apa?
Ya, memang ini kalau kita bicara kelapa sawit ini memang primadona.
Ya, di sini dan Kabupaten Pelalawan ini kan baru-baru saja istilahnya memiliki teknopark atau teknopolitan yang diresmikan.
Dan diharapkan itu menjadi suatu proyek contoh ya. Di sini ada kombinasi riset, inovasi.
Tapi juga ada mengembangkan produk produk khususnya kelapa sawit.
Ini idenya dari ini Pak Bupati itu sendiri.
Bisa cerita sedikit?
Kok bisa gitu mendapatkan?
Ide dan bagaimana.
Karena tadi saya kan ada pengalaman.
Wawasan saya mungkin karena jauh berjalan ya.
Yang ketiga, pergaulan saya agak luas juga dari perusahaan.
Saya lihat di luar negeri itu kan kita ekspor CPO, tapi dijadikan di negara dia barang ya, dengan nilai yang lebih tinggi.

Dan begitu juga saya pernah saya sampaikan zaman.
SBY sendiri pernah sampaikan, masa di
Luar negeri itu tenaga ahlinya di bidang industri itu adalah orang kita.
Tamat UGM, ITB, IPB.
Jadi sebenarnya kenapa, apa salahnya kita?
Kenapa lari orang ke sana?
Kenapa tidak dibawa ke tempat kita?
Inilah kita kesepakatan lama-lama kita gandeng lah apa ini BPPT. BPPT.
Jadi konsep awalnya itu apa sebenarnya yang ingin didirikan dalam sebuah teknopark yang kalau tidak salah itu luasnya itu hampir 4.000 hektar.
Sebenarnya gini, kita kan melihat perkembangan.
Saya memikirkan jauh ke depan ya.
Mungkin kalau dari sini masih ada 10 atau 15, 20 tahun ke depan.
Bukan saya bicara sekarang untuk sekarang, tidak.
Kalau kita bilang sekarang, itu kan masak kebun saja berapa harganya.
Nanti ada bupati yang baru.
Tapi kita memikirkan bagaimana kita besok satu daerah kita tidak bisa berkembang.
Karena lahannya tidak ada.
Karena udah semua diambil orang.
Dia beli, ini kan tidak bisa.
Lebih baik kita dari sekarang.
Itu saya kita berangkatkan Swedia.
Kenapa saya berangkat ke Swedia?
Karena yang pertama di dunia teknopark ini kan adalah Swedia.
Kerjasama.
Jadi pengalaman ilmu dia diberikan.
Dan begitu juga pengalaman dia datang ke tempat kita.
Kita datang tempat dia, apa itu.
Hilirisasinya kita kerjasama sama UTM.
Nah, belakangan ini kita rupanya di negara kita ada ITB.
Dan beberapa perguruan tinggi lain.
Ini kesempatan inilah yang kita sebenarnya komunikasi sesama kita.
Jadi kalau kita bersatu.
Saling memberi masukan.
Tidak ada yang berat bagi kita.
Nah, pertanian ini ya.
Pertanian di sini kan juga sawah ya.
Kalau tidak salah juga dikembangkan.
Khususnya memang cocok ya untuk lahan lahan ini.
Ini bagaimana ini?
Sebenarnya Karena ini bisa mandiri lah dari.
Sebenarnya sekarang udah mandiri ya.
Kalau diperhitungkan agak serius untuk mandiri.
Nah, tapi karena ini.
Kenapa biasanya kebijakan dulu?
Itu tiap kecamatan punya lahan tanam padi.
Apakah tadah hujan?
Semua kecamatan ada.
Saya lihat evaluasi waktu saya menampingi bupati.
Ternyata kan tidak layak.
Tahun ini dia buka sawah.
Dia minta bantu jualan.
Ternyata dia besok udah tanam sawit tahun besok.
Nah, maka saya fokuskan.
Mana daerah yang tertinggal?
Mulai dari Langgam ini jadi pesisir.
Sampai ke Kuala Kampar.
Yang miskin itu orang pesisir.
Dua kecamatan, Teluk Meranti sama Kuala Kampar.
Ada di Pulau Mendul.
Yang berbatas langsung sama Selat Melaka.
Di situ kita bangun.
Sekarang kita bangun.
Nah, yang langsung pembinaan dari.
Nah, dan per hektarnya sudah mencapai.
enam atau tujuh ton
Ini sukses ya?
Kualitasnya bagus ya?
Dan lagi di situ tidak pakai pupuk.
Nah, inilah kemarin waktu Menteri Panen Raya kami bawa ke sana.
Ini kan dekat seberang.
Kenapa tidak diekspor?
Nah, kita kan harus.
Kualitas ekspornya kita kan pertama kali.
Tidak bantu lagi.
Nah, pertanian di sana.
Kalau dulu bisa dengan.
Pakai bajak apa.
Satu jasad.
Ada mesin bajak di sana.
Ada mesin tanam di sana.
Dan itu juga.
Langsung ke mesin.
Tidak perlu jemur lagi.
Nah, dalam bisa untuk apa?
Dan masyarakat tidak perlu kerja.
Mesin peralatan itu.
Bahkan 10 tahun ke depan ya.
Dengan adanya teknopark.
Atau teknopolitan ini.
Wujud dari Kabupaten Pelalawan ini.
Apalagi dari segi SDM-nya.
Sudah itu dewan.
Kerjasama sama ada 7 kita kerjasama.
Dan juga dengan industri ya.
Perusahaan ini. Ini salah satu targetnya juga untuk menggaet ini ya, investasi masuk.
Mengait dengan investasi. Bahkan kita orang Jepang aja limbah itu.
Kita apa juga orang Jepang kerjasama kemarin.
Tapi mungkin komunikasi apa namanya, karena sistem secara perhitungan bisnisnya tidak masuk.
Karena dia jauh di sana, dia ngambil limbah di sini, dia harus mendatangkan mesin juga ya.
Mungkin belum ini, begitu juga kita sama Korea Selatan kemarin mungkin Tangkos itu.
Siapa tahu 10 tahun atau 15 tahun dari.
5 tahun ke depan.
lima tahun dari ke depan
Nah.
Itu udah mulai.
Kira-kira apa yang salah satu yang ada di kita lihat di Teknopark itu ada sekolah tinggi ya teknologinya.
Yang saya tuh fokusnya lebih banyak ke kelapa sawit.
Itu khusus kalau saya.
Itu terbuka untuk siapa saja?
Itu kalau kita sebenarnya Sekolah tinggi ini kan banyak-banyak juga dari luar. tinggi ini?
Ada anak dari Medan, ada dari Sumatera Barat, ada dari sini.
Jadi
Ini kan masih belum, maunya tadi dia sekolah ke Jogja, sekolah Jakarta.
Tapi yang tempat dia tidak ada sekolah yang diadakan di sini sesuai dengan potensi daerah. Ada mungkin dia.
Inilah yang kita selalu sosialisasikan setengah.
Dan apa nanti yang akan diajarkan di sekolah tinggi ini?
Dan skill atau kemampuan apa apa saja yang bisa.
Kemampuannya sekarang kita lihat tadi ya, bahwa di situ udah ada turunan.
Ke depan kita beberapa produk lain yang kita.
Ini turunan dari kelapa sawit itu sendiri.
Ini untuk dosennya ya?
Bukan di lokal muridnya.
Jadi harus banyak di luar.
Tapi saya bertahap.
Supaya bisa mendapatkan pengalaman langsung ya dari untuk dunia.
Kita magangkan ke perusahaan-perusahaan itu.
Nah, ini interestnya atau ini masyarakat semangat dengan adanya Teknopark ini?
Mereka paham nggak apa kira-kira?
Kalau masyarakat sebagian besar paham.
Tapi kalau masyarakat yang di bawah kali itu kan nggak tahu.
Pokoknya bagaimana anak sekolah kan gitu aja.
Yang jelas dia ada.
Mau menyekolahkan anaknya.
Nah, kalau sekarang jumlah dari jumlah kemiskinan dan pengangguran itu berapa persen, Pak?
Nah, kalau dibandingkan.
Tetapi kita pelayanan kesehatan, pendidikan.
Itu lihat angka itu lebih besar.
Tapi kita yang mendekati miskin kita bantu juga.
Atau bahkan 10 tahun ke depan ya.
Dengan adanya Teknopark atau Teknopolitan ini sekarang namanya.
Kira-kira wujud dari Kabupaten Pelalawan ini seperti apa?
Apalagi dari segi SDM-nya.
Karena di sini kan sudah ada pusat untuk berinovasi.
Pusat untuk berkreasi dan juga memasarkan produk produknya.
Dan juga dari kelapa sawitnya juga diharapkan jauh lebih kualitasnya.
Lebih bagus, lebih produktif.
Apa kira-kira yang diimpikan ya?
Saya ngimpikan pertama gini.
Bahwa dari sekolah tinggi ini kalau kita bersaing.
Apalagi sekarang udah bicara global ya.
Kita tidak bicara lagi antar daerah.
Tetapi kita bicara untuk jauh ke depan yang saya sampaikan.
Dengan sekolah ini, begitu juga arah-arahan yang kita apakan.
Begitu kalau masukan dari apakah itu dari swasta.
Apakah dari orang per orang, akademisi, kita himpun semua.
Begitu juga dari pemerintah.
Kita menjadikan ke depan itu anak-anak kita ini dia bisa mandiri.
Dan dia bisa mengekspor sendiri bahan dari dia.
Tapi berkemungkinan saya lihat pertumbuhan kita.
Apa yang dilakukan mungkin marketnya cukup untuk kita di daerah aja.
Tapi tidak tertutup kemungkinan kalau kualitasnya bagus.
Dan nanti diminati, nah, dia pola pikirnya mau dia bergabung.
Sama orang luar lagi bagaimana perusahaan luar.
Itu lebih bagus.
Nah, ini kita harapkan.
Target pertumbuhan yang ideal kalau ini semua jalan dengan baik.
Karena kalau tidak salah sekarang masih di bawah rata-rata.
Di bawah 5 ya, 4,7% kalau tidak salah.
Idealnya dengan ada teknopark.
Ada kolaborasi kerjasama dengan lembaga-lembaga riset dan lain sebagainya. Sebenarnya kalau kita lihat di sana, Kita sebenarnya.

Tapi tinggal lagi kulit enggak kita ke bawah.
Kita kan kemarin udah pernah sampai tinggi dari provinsi.
Sekarang pun tinggi juga dari provinsi-provinsi kan 2, sekian.
Ya, kita dalam perkembangan sekian.
Nasional 5 sekian.
Tapi ini kan menurut kita ini kan secara pemerintahan kita semua kan turun.
Tapi saya kalau kita bandingkan daerah lain, kita bandingkan daerah kita.
Begitu provinsi.
Saya rasa kita cukup bagus juga.
Tetapi bagaimana peningkatan ke depan, ini sekarang kan udah mulai naik nih.
Apalagi nanti Teknopark jadi jalan industri ini otomatis.
Sayang kalau misalnya kita memiliki.
Ya, kita produsen kelapa sawit salah satu yang terbesar di dunia.
Tapi kita tidak bisa memanfaatkan ya hasilnya atau nilai tambahnya.
Nah, Pak Bupati sendiri dari awal menjabat sampai sekarang sudah melihat ada perubahan dari ini kan.
Perubahan mental dan perubahan sikap itu seperti apa sekarang ini?
Sekarang ini kan orang di sana dia punya sawah, tapi dia tidak mengerjakan lagi.
Cuma dia lambat hasil, tapi dia bisa membuat remilling sendiri.
Jadi ladang orang, padi-padi orang dibeli, di nanti jual.
Kenapa tidak ke Pelalawan, dia tidak ke Kerinci, ke ibu kota?
Karena terdekat itu adalah Kepri.
Jadi orang Kepri yang beli beras di sana. Gitu.
Tapi bagi kita itu kan Indonesia juga ya.
Nah, bagi kita tidak ada masalah.
Walaupun kita didatang dari daerah lain sebagian.
Tetapi yang di daerah kita di sana, tapi masyarakatnya tidak miskin lagi.
Iya. Tapi ternyata setelah digali potensinya banyak sekali ya yang bisa dibangun ya di Kabupaten Pelalawan ini ya.
Asal ya itu ulet ya, kerja keras, fokus ya.
Penting ya. Makanya kita mau langsung ke tengah-tengah masyarakat menyampaikan.
Tidak sekedar kita berikan apa namanya satu surat aja bersawah ini atau kita pidato saja nggak mungkin.
Pendekatan ini macam-macam cara.
Lihat tipe daerahnya.
Daerahnya suka ngopi, ngopi kita.
Nah gitu lah, jadi kita pendekatan-pendekatan bermacam-macam cara.
Ada orang takbir akbar, nah, di situ kita bicara.
Dan ini terus menerus ya?
Sampai paham lah ini isi hati. Dan.
Bupatinya gampang di ini ya, gampang diajak berkomunikasi ya.
Asal nomornya namanya ada.
Kalau tak di apa tuh kadang-kadang kita ragu juga ya.
Kadang kan malah zaman sekarang.
Dan birokrasinya sekarang sudah bagus ya, pelayanan dari segi pelayanan.
6 udah di kantor.
Siapa pun masyarakat sila datang ke kantor.
Jam 6 sampai jam 8.
Tapi anak buahnya juga ikut.
Dia udah 7.30 udah masuk.
Kan biasa kan jam 8 lewat ya.
Kalau dari segi pemerintahan ini semua sudah e-government, sudah menggunakan internet.
Udah, kita semuanya kan udah terbuka sama.
Ini mengurangi kebocoran dan.
Kalau kita insya Allah kebocoran itu tidak ada lagi ya.
Kita selama saya dari 2011 saya jadi bupati.
Sebelumnya kita kejar WTP belum.
Sekarang ya mudah-mudahan terus tidak ada putusnya WTP.
Saya programkan seluruh kecamatan harus punya tempat wisata.
Ternyata ada yang berpotensi seperti Marga Satwa di Kecamatan Kerumutan.
Ini kan harus swadaya.
Anggaran kita kan nggak ada.
Bantu-bantu kan sekarang mapakan aja dari pariwisata.
Tapi kalau untuk memodali kan tidak mungkin.
Ini kita di Danau Tajwid ini potensi untuk dijadikan tujuan wisata.
Kira kira seberapa penting ini pariwisata dikembangkan di Pelalawan?
Karena kalau sekarang ini kan sesuatu yang pemerintah juga ingin ya, Indonesia ini industri pariwisatanya.
Jalan. Nah, ini apa yang dari Sebenarnya gini, kenapa pertama kali tadi kan di program ke
Kita kan flora eksotis karena ada bono. Bono ini adalah induk jangkarnya lah yang kita apakan.
Tetapi orang datang ke sini, iya, surfing itu bukan harus itu menunggu itu kapan. Maka saya.
Programkan seluruh kecamatan harus punya tempat wisata. Ternyata ada yang berpotensi.
Seperti Marga Satwa di Kecamatan Kerumutan, tidak jalan. Ini kan harus swadaya, anggaran.
Kita kan nggak ada bantu-bantu kan sekarang mapakan aja dari pariwisata. Tapi kalau untuk
Modalnya kan tidak mungkin, nah, kena keuangan. Dari Kecamatan Kuala Lesung, Akuator ada, air.
Panas ada. Tapi itu mau dibangun pemerintah, ganti rugi tanahnya melewati NJOP, atau tidak mungkin.
Kita minta swadaya masyarakat. Nah, begitu juga di Kerinci sendiri. Kerinci kita ada danau juga.
Seperti gini tapi seperempat ini kita jadikan wisata. Ternyata masyarakat nggak mau, direbut.
Nah inilah. Jadi karena ini di kampung saya sendiri saya mengembangkan danau ini adat.
Nah, saya minta ada tuh kerjasama sama pemerintah daerah. Jadi kan PAD masuk nih. Nah, jadi ini satu contoh aja.
Dan bahkan saya sampaikan ke depan karena kita sampai lintas Bono siap, Pelabuhan Sokoi siap.
Otomatis orang hari Jumat sore itu dari Singapura mau Johor Baru itu udah.
Keluar, nah, keluar tuh kita lah nampung. Izin kita kan udah imigrasi dari Menkumham udah ada. Kita beda.
Pelabuhan kecil sekarang. Nah, tinggal lagi perizinan lain yang kita lengkapi sana. Nah, kalau itu dekat.
Ke mana orang? Tidak mungkin orang ke Bono. Maka untuk ekonomi masyarakat tempatan di tiap kecamatan.
Harus punya daya wisata. Apakah budaya? Silakan. Apakah alam? Nah, seperti di Kelurahan Pelalawan sendiri.
Kecamatan Pelalawan. Ini kabupatennya Pelalawan secara keseluruhan. Itu kan ada budaya. Budaya.
hai ada budaya budaya
Karena itu ada Istana Sayap. Nah, jadi ini sebenarnya ya tapi ada target yang ingin.
Dicapai, misalnya jumlah wisatawan yang datang sini atau berapa persen menjadi pendapatan daerah.
Saya sebenarnya begini, kan ke infrastruktur. Saya sudah pernah ke pariwisata, begitu ke
Yang 8 juta minta orang wisatawan datang ke Indonesia, saya bisa bantu. Nah, kalau
Singapura 2 jam aja. Nah, wisatanya yang ada di dunia cuma tiga, di Indonesia satu, tepatnya kayak di
Saya. Tapi berarti kan di situ harus bangun hotel, jalannya juga harus bagus. Kalau hotel itu nggak.
Ada masalah, hotel itu bisa, investor bisa kita cari lah kawan-kawan suruh bangun. Tapi kalau infrastruktur siapa yang bangun?
Swadaya lagi. Nah, sekarang membentuknya swadaya. Peningkatannya siapa? Iya. Nah, ini sebenarnya. Nah, kalau
Ini Pak Aris ini kan masih ada satu tahun lagi.
Kira-kira PR-nya apa apa saja ini yang harus diselesaikan?
Dan juga bagaimana memastikan supaya nanti kalau tidak ada ya ada pemerintahan yang baru.
Ini tidak mulai dari nol lagi lah istilahnya.
Tapi bisa membangun dan meneruskan dari fondasi yang sudah dibangun oleh Pak Bupati selama ini.
Yang pertama kita memberi kesadaran di tengah-tengah masyarakat dulu ya.
Tiap program kita itu bermanfaat bagi masyarakat banyak.
Jadi masyarakat rasa memiliki, merasa butuh dia.
Di samping itu juga regulasi, regulasi perda, perda itu harus kita bikin. Ini udah siap. Nah,
Kebutuhan masyarakat udah tahu deh dia butuh ini, tidak mungkin kan berubah lagi.
Walaupun tidak diapakan oleh pemerintah, dia akan jalan sendiri.
Nah ini.
Tapi seberapa tertarik ini swasta untuk masuk berinvestasi di Pelalawan ini selama ini?
Pariwisata ini sebenarnya kenapa tidak kurang tertarik?
Karena infrastruktur tadi.
Jadi masih belum tertarik ya?
Belum, karena kita belum nyampe infrastruktur sampai ke Bonong sana kan belum, masih jalan tanah ya.
Sampai ke Soko itu yang kita minta ke pemerintah.
Mudah-mudahan ada dianggarkan sampai tahun 2020 sampai dengan tahun.
Tadi masih belum dijawab kira-kira yang untuk satu tahun lagi ini kira-kira apa yang harus selesai, Pak?
Yang selesai bagi saya sebenarnya ya bagaimana regulasi.
Regulasi apakah itu teknopolitan, apakah sokoi, apakah jalan jelas itu hibah masyarakat kepada pemerintah.
Nah, ini bisa kira-kira satu tahun diselesaikan.
Semuanya harus selesai.
Baik, jadi bisa kita katakan ini bukan kabupaten yang tertinggal lagi ya.

Sudah 24 besar ini sebenarnya luar biasa dan dengan adanya Teknopark dan sudah diresmikan oleh Menristek baru-baru ini.
Dan diharapkan kan menjadi proyek contoh lah.
Dan ini sesuatu yang membanggakan juga ya bagi Pak Haris dan juga kepada kabupaten ini.
Tapi Pak Hari sendiri coba resep mungkin terakhir, karena leadership atau gaya kepemimpinan ini merupakan yang penting ya.
Dalam mewujudkan semua ini.
Kuncinya yang satu.
Yang tadi selain ulet, selain.
Niat di hati kita itu apa?
Kalau kita punya wawasan nggak?
Punya pengalaman enggak?
Kalau kita punya wawasan melihat kondisi daerah lain, kenapa kita nggak bisa?
Kekurangan kita apa? Siapa ahlinya? Cari orang yang ahlinya.
Jadi menggunakan yang ahlinya. Ya.
Tidak harus mengerjakan sendiri, tapi yang penting punya niat dan punya visi.
Kita.
Tetapi mungkin tidak bisa kita, ahlinya tentu pasti ada.
Nah, ahli itu di mana kita cari.
Oleh sebab itu pentingnya kolaborasi.
Terima kasih banyak Pak Aris ya atas insight-nya bagaimana membangun sebuah daerah dan merupakan tantangan yang tidak mudah.
Tapi ternyata kalau ada swadaya dari masyarakat juga ternyata ini semua bisa dilakukan.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Kabupaten Pelalawan.
Dan ini sangat indah di sini, merupakan salah satu destinasi wisata yang menarik untuk dikunjungi ya.
Selain yang namanya itu Bono ya, bagi peselancar ini merupakan salah satu atraksi yang menarik karena memiliki ombak yang luasnya itu panjang ya.
Bisa berselancar selama satu jam.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa Anda bisa saksikan acara ini di cnnindonesia.
Com dan di YouTube Insight with Desi Anwar. Sampai jumpa. Bye bye.